Anggota DPR RI Masinton Pasaribu dilaporkan ke Mahkamah Kehormatan Dewan oleh Relawan Indonesia Bersatu atau RIB. Masinton menanggapi laporan ini dengan santai.
Tapi bagaimanapun pernyataan yang dibuat oleh pejabat publik tentang pejabat publik tertentu sebaiknya bisa dipertanggungjawabkan.
Kita berbincang sore ini dengan narasumber saya. Sudah bergabung secara virtual Bang Masinton Pasaribu, anggota DPR RI fraksi PDI Perjuangan.
Ya, selamat sore, Mbak.
Selamat sore Bang, terima kasih sudah bergabung. Dan juga ada Pak Ujang Komarudin, pengamat politik Universitas Al-Azhar Indonesia. Pak Ujang, selamat sore.
Selamat sore Mbak Putri, selamat sore Bang Masinton.
Terima kasih sudah hadir sore hari ini bergabung Bapak-bapak sekalian.
Bang Masinton, tadi sebelum dengan Abang di sini, saya sudah sempat berbincang dengan pelapor Anda.
Jadi yang dipermasalahkan adalah sebutan Brutus itu, Bang. Anda sudah mendapat informasinya dari MKD, pemberitahuan soal surat yang disampaikan, Bang?
DPR RI kan sedang Reses, kegiatan reses. reses ya. Jadi
Tugas DPR itu ada di luar kantor DPR seperti itu. Dan bagi saya itu mah laporan ya lawak-lawak lah. Saya nggak pernah nanggapin itu.
Tidak ingin Anda menanggapi gitu ya Bang ya?
Ya enggak lah, ya gila aja gitu loh. Ditanggapi yang begitu.
Kecuali ya yang melaporkan itu adalah yang bersangkutan, itu baru memiliki legal standing.
Dan mohon maaf, ya, mohon maaf, saya juga sudah konsultasi, diskusi bersama teman-teman anggota DPR ya.
Secara kelembagaan, ya, secara kelembagaan DPR itu memiliki kewenangan konstitusional.
Termasuk dalam menyuarakan aspirasi rakyat.
Nah, maka ya saya berpandangan dan mungkin nanti ya supaya ini dalam konteks kelembagaan.
Agar tidak semua nanti kerja-kerja anggota DPR itu terganggu oleh ulah lawak-lawak orang yang nggak punya keterkaitan.
Yang tidak dirugikan dengan pernyataan tersebut.
Kemudian dengan seenaknya melapor hanya karena untuk diskreditkan kota atau memang disuruh orang lain, ya, di ojok-ojok yang lain untuk memojokkan anggota yang bersuara kritis.
Nah maka ya itu laporan.
Yang namanya laporan itu memiliki konsekuensi.
Ya, nanti saya menunggu putusan dari MKD.
Ini juga menjadi pembelajaran.
Tapi juga ini buat pembelajaran ya terhadap orang-orang yang ingin mengganggu kerja-kerja anggota DPR.
Nanti saya akan menunggu putusan dari MKD.
Yang menurut saya itu pasti tidak lanjut.
Saya akan laporkan ke polisi itu pencemaran agar ini menjadi pembelajaran buat juga publik.
Ya, agar tidak mudah kemudian mendiskreditkan anggota dewan yang bersuara berbeda.
Bang Masinton, tapi sekarang menarik.
Anda tadi sudah mengatakan sudah membahas soal tugas-tugas kelembagaan.
Tapi menarik kalau misalnya Anda sampai mengeluarkan pernyataan yang cukup tajam.
Sudah menyebut nama.
Kenapa tidak kemudian menggunakan level kekuasaan Anda di kelembagaan?
Katakanlah untuk memanggil yang bersangkutan gitu.
Karena kan bagaimanapun katakanlah ide-ide soal perpanjangan pemerintahan sampai 3 periode itu kan sudah melawan konstitusi itu sendiri.
Itu kan tugas DPR itu ada yang disampaikan dalam rapat-rapat.
Ada yang juga ya.
Disampaikan di luar rapat.
Contoh ketika umpama itu kan ketika diskusi.
Saya melakukan diskusi biasa dengan anak-anak muda, para sendeket.
Kemudian ditanya.
Ya saya sampaikan saja.
Saya juga malas menuduh nama orang.
Tetapi saya menangkap ya.
Bahwa selama ini.
Kalau berbeda dengan pemerintah.
Walaupun mereka merasakan si Anu tentang big data umpamanya.
Masyarakat biasa untuk menyampaikan, menyebut nama, takut dikriminalkan.
Tugas saya adalah.
Itu bisa dipertanggungjawabkan secara politik.
Saya pegang di situ ya.
Apa yang kami sampaikan.
err apa yang kami sampaikan
Sebuah bentuk keterbukaan kami.
Sebagai bentuk kami mendengar suara suara masyarakat itu.
Yang salah dengan itu?
Baik, saya ke Pak Ujang sekarang.
Kalau misalnya Anda lihat saat ini pertikaiannya memasuki babak yang baru, apalagi kalau misalnya Bang Masinton berencana melaporkan balik.
Jadi seolah mengaburkan soal isu-isu yang berkaitan dengan perpanjangan tiga periode.
Jadi ini kayak sekarang bumbunya ditambah-tambahin terus ini Pak Ujang.
Ya, sesungguhnya kan clear ya terkait dengan Jokowi tiga periode.
Kenapa? Saya itu sudah dilabeli ya oleh orang gitu.
Masuk saya disebut oleh Pak Kiai Jazilul Fawaid itu sebagai jurubicara anti tiga periode.
Saya pernah disebut gitu. Jadi saya salah satu yang keras memang menolak terkait dengan Jokowi tiga periode itu.
Dan saya melihat ya tentu saya pertama salut juga kepada keberanian Bang Masinton.
Selama ini kan saya mengkritik.
DPR itu kan menjadi stempel.
Ya, hampir berapa? 8 tahun keberadaannya.
Menjadi stempel, tidak aspiratif, dan sebutan negatif lain mata rakyat.
Oleh karena itu ketika ada sosok atau figur seperti Bang Masinton, itu mestinya aneh.
Jadi aneh di DPR, padahal sesungguhnya.
Beliaulah tokoh itu, figur itu yang memang kritis terhadap pemerintah.
Dan memang ingin memperjuangkan kepentingan rakyat.
Termasuk isu Jokowi tiga periode itu.
Oleh karena itu sebenarnya jangan dibalik ya, jangan dibalik-balik.
Jadi apa orang yang salah dibenarkan, benar.
Ini menjadi penting.
Nah, yang kedua saya melihat.
Ya sebenarnya tiga periode itu tidak kabur, Mbak Putri.
Karena kita sudah semua komponen bangsa.
Baik pemerintahnya, DPR-nya, rakyatnya, masuk kita semua, pengamat politik, akademisi.
Itu menolak kait dengan Jokowi tiga periode itu.
Nah, ini sebenarnya yang disampaikan Bang Masinton adalah bagian daripada menjebatani.
Publik bahwa sesungguhnya Jokowi tiga periode by design.
Ada yang memejet tombolnya.
Itu yang saya sampaikan ketika di diskusi fraksi Kebangkitan Bangsa hari Selasa 15 April.
Dan Bambang Hasibuan juga sebagai narasumber di situ.
Pikiran beliau saya baca gitu.
Sikap dia juga saya baca.
Selama ini konsisten untuk menegakkan demokrasi itu.
Walaupun ada di posisi partai pemerintah.
Pertanyaan yang juga menggelitik.
Sebenarnya ada juga yang menggelitik nih sebenarnya.
Dan juga dilihat oleh banyak pihak.
Kalau misalnya sampai Pak Masinton berani mengatakan itu.
Lalu menyebut nama.
Sebenarnya apa yang saat ini kekhawatiran dirasakan oleh PDI Perjuangan sebenarnya, Bang?
Sampai memang harus menyebut nama.
Dan mengeluarkan pernyataan itu di diskusi itu.
Kok kekhawatiran PDI Perjuangan?
Kebenaran itu universal.
Dilekatkan kebenaran, suara kebenaran itu milik semua orang.
Tanpa memandang partai politik, tanpa memandang golongan.
Siapa pun berhak menyampaikan kebenaran.
Nah, benar nggak?
Dong secara konstitusi.
Itu dalam konteks reformasi dan demokrasi kita.
Lawang reformasi dan demokrasi itu membatasi masa jabatan dua periode kok.
Malah ada usulan.
Periode, terus kemudian.
Saya paham soal itu.
Sekarang.
Pertanyaan saya soal ini, Pak.
Soal pernyataan Anda.
Siapa yang ingin menjerumuskan presiden yang menggalang beberapa ketua umum partai?
Sudah terang-terangan ketua umum partai itu bicara Luhut.
Artinya Brutus di dalam istana ya Luhut.
Itu kan pernyataan Anda yang kemudian menjadi ramai gaduh sekarang.
Nah, itu pernyataan Anda personal.
Tidak mungkin personal kan?
Karena Anda tentu saja dikaitkan dengan PDI Perjuangan.
Yang dilihat sekarang.
Kalau misalnya sampai Anda, seorang anggota DPR dari fraksi PDI Perjuangan sudah berani mengatakan itu.
Artinya ada kekhawatiran tersendiri yang dilihat.
Saya tanya dulu, Mbak.
Mbak setuju nggak tiga periode itu?
Oh, tentu tidak.
Setuju, Bang?
Itu adalah pernyataan apa namanya?
Suara kita sama.
Berarti itu suara rakyat.
Kebenaran itu universal, Mbak.
Ya, Anda tidak perlu.
Tapi saya ingin bertanya soal tuduhan Brutus dalam istana itu.
Iya.
Saya langsung sebut.
Karena selama ini.
Rakyat biasa yang menyampaikan itu pasti dikriminalisasi.
Pasti masuk penjara.
Pembungkaman terhadap suara-suara kritis.
Saya paham betul konsekuensinya apa ketika menyuarakan itu.
Mana sentimen primordial itu digunakan tuh di Tapanuli sana.
Hari ini dimobilisasi.
Apa kaitannya dengan persoalan etnik?
Bagaimana lagi untuk membungkam?
Coba ya dilakukan demonstrasi ditekan partai.
Ini banteng, bukan kaleng-kaleng.
Itu tadi ada upaya pelaporan.
Itu artinya apa?
Itu berkorelasi dengan.
Indeks kebebasan sipil saat ini yang juga disorot oleh internasional.
Ya, menginginkan tata kelola pemerintahan yang demokratis.
Ya, dan tidak anti kritik.
Tetapi ada menterinya yang.
Bersikap anti kritik.
Yang saya suarakan ke mana pun saya bertanggungjawabkan.
Dan saya dalam track record.
Saya tidak mundur untuk menentang itu.
Kalau misalnya dilihat sejarahnya.
Anda juga sudah beberapa kali menyebutkan Brutus di lingkungan.
Di sekitar Presiden Jokowi.
Jadi ada kekhawatiran khusus sekarang Anda kembali menyebut kata itu.
Ke lingkaran sekitar Presiden Jokowi?
Bacalah makanya kisah Brutus itu.
Brutus itu bukan nama makanan.
Kekuasaan itu ya.
Bagaimana penguasa itu ditikam oleh lingkaran terdekatnya.
Baik secara sadar maupun tidak sadar.
Lah jelas-jelas kok Presiden menolak.
Jelas itu.
Dan menjorokkan saya.
Kata menjorokkan itu apa tuh?
Ketika presiden berkali-kali.
Sudah menyampaikan menolak tiga periode.
Ya, dan patuh pada konstitusi.
Presiden sebagai kepala pemerintahan dan kepala negara.
Bersama sama dengan DPR.
Untuk melaksanakan agenda pemilu.
Tanggal 14 Februari 2020.
Tetapi ada oknum dalam elemen pemerintahan itu.
Upaya menabrak konstitusi.
Nggak ada urusan popularitas.
Kompensasi nggak ada bagi saya.
Kepala saya mau ditembakkan.
Saya pasti akan bersikap melawan itu.
Udah lah.
Nggak usah ditakut-takutin.
Saya tidak ada maksud untuk menakut-nakuti Anda, Bang Masinton.
Saya hanya ingin mengonfirmasi beberapa hal saja.
Orang yang bermental otoriter itu nggak usah nakut-nakutin.
Itu menggalang yang namanya sentimen suku.
Tapi saya nggak mau mereaksi itu.
Jadi mengaburkan intinya gitu ya Bang.
Anti demokrasi tadi gitu loh Mbak.
Jadi mengaburkan intinya takutnya kalau misalnya direspon semuanya gitu ya, Bang.
Pertanyaan hari ini adalah pertanyaan publik itu buka data.
Kegaduhan dari mana sumbernya?
Data tadi yang mengklaim 110 juta.
Nah, kalau itu.
Kan pejabat negara dibiayai oleh uang rakyat.
Itu kan yang disampaikan oleh menteri siapa pun itu.
Dibuka dong agar rakyat percaya dengan omongan pemerintah.
Kalau nggak dibuka, rakyat berhak bahwa itu bohong.
Nah, masa ngelola pemerintah jadi bohong sih?
Pak Ujang, kalau misalnya Anda melihat.
Ini Pak Ujang, kalau Anda melihat ini akan bergulir sejauh mana?
Karena bagaimanapun kalau tadi saya mengutip Mbak Puan.
Mbak Puan sudah mengatakan, sudah stop soal polemik itu.
Karena bagaimanapun sekarang KPU juga sudah fokus untuk tetap pemilu.
Di 14 Februari 2024 gitu.
Ya kalau kita objektif ya kan tadi.
Kalau mengikuti pernyataannya Bang Masinton dan Wakil Ketua MKD.
Sesungguhnya kan bukan pihak terkait yang melaporkan itu.
Kan maksudnya pihak terkait.
Jadi ya ada kelemahan di situ.
Pihak pelapor.
Oleh karena itu saya melihat ya Bang Masinton ya tetap kalau menurut saya.
Tadi ya, selain beliau akan aman.
Apa nama, dalam konteks.
Jeratan hukum ya.
Etik di MKD.
Tapi aman juga dalam tadi ya.
serangan serangan musuh yang menimpa beliau.
Nah, saya melihat Mbak Puan juga saya rasa berkata yang bijak ya.
Secara kalau saya sih membacanya eksplisit.
Itu tentu ingin menjaga Bang Masinton sebagai anggota DPR.
Bukan hanya sebagai anggota kader PDIP.
Tapi menjaga roh DPR RI-nya.
Bahwa selama ini Bang Masinton.
Sekarang kalau bahasa saya.
Melakukan perlawanan kembali.
Terhadap sikap sikap pihak yang otoriter itu.
Saya melihat ke depan tentu ini menjadi pembelajaran tadi.
Saya juga sebenarnya Bang Masinton adalah.
5 tahun terakhir saya sangat kritis ya.
Kemarin ketika demo 11 April.
Nama saya dimasukkan katanya sebagai mentor.
Padahal saya tidak tahu menahu.
Ini juga bagian daripada pembungkaman.
Saya melihat ya kita konsisten saja lah.
Bersama PDIP dan partai-partai lain. Baik, konsistensi.
Siapa pun yang katakanlah di situ anti demokrasi.
Kemudian kepentingan kelompok tertentu.
Ya mesti dilawan bersama-sama. Oke.
Konsistensi dan terus bisa dipertanggungjawabkan.
Itu yang pasti gitu ya.
Terima kasih banyak sore hari ini.
Sudah bersama CNN Indonesia Newsroom.
Informasi terkini lainnya kami hadirkan.
Sesaat lagi tetap di CNN Indonesia Newsroom.